Aku nggak halu, aku nggak halu, aku nggak halu.
Dewi, Dewi masakin makanan siang buat aku.
Masuk, kondisinya bagus, saya masih harus.
Yaudah, datanya tolong ditaruh di meja aja ya.
Usah khawatir. Memang sekalian mau ke apotik tadi.
Buat beli obat.
Yang aku kasih kemarin itu. Masih ada resepnya di sini. Enggak usah. Enggak lama kok.
Cuma mau nganterin itu aja.
Oh, makan siang buat siapa?
Makan siang buat saya.
Kirim salam sama Abi nanti ya.
Sekali lagi terima kasih ya, Bu Dewi, atas makanannya.
Hati-hati di jalan.
Makan yang bener ya.
Terima kasih, Dok. Obat.
Obat sama vitamin yang kemarin saya kasih tolong diminum ya.
Terima kasih, Dok.
Selamat makan siang.
Ya, terima kasih.
Dewi, Dewi masakin makanan siang buat aku.
Oke, kita lepas dulu.
Kita berangkat, Abi.
Hari ini kita mau terapi kan?
Kamu seneng kan?
Ditemenin sama Mama Reva.
Tante Dewi mana?
Kamu itu harusnya bersyukur ya.
Mama Reva tuh udah luangin waktu buat kamu.
Ngomongnya jangan kenceng-kenceng gitu, Bu.
Bukan urusan kamu, gak usah ikut campur.
Ya.
Kamu udah mau nemenin Abi terapi.
Itu kan udah tanggung jawab aku.
Aku bener-bener gak nyangka.
Dapat perhatian seperti ini dari Dewi.
Aku tambah yakin kalau.
Dewi memiliki perasaan yang sama.
Dengan yang aku punya.
Kayak nggak mau makan tapi.
Ya udah dibikinin.
Terima kasih untuk kirimannya.
Yang sangat spesial.
Ini makan siang terenak.
Yang pernah aku dapatkan.
Makanan terenak yang pernah aku makan.
Waalaikumsalam, Dokter Fahri.
Saya sudah menerima email Anda ke rumah sakit ini.
saya belum bisa menerima email anda
Saya belum bisa menerima pengajuan Anda.
Dikarenakan Anda masih terikat di rumah sakit Medika ini.
Sama rumah sakit Medika.
Ya, seperti saya tulis di email.
Sebenarnya mungkin saya jelasin sedikit ya.
Jadi memang ya sebagian besar.
Dari pasien-pasien saya.
Radioterapi dan kemoterapi itu harus menjalankan.
Dan sebenarnya saya pengen.
Saya pengen mendapatkan experience gitu kan.
Pengalaman first hand gitu.
Untuk bekerja sama dan mendamping.
Dokter Adi kan.
Seperti yang saya jelaskan ke email.
Nggak ada cara lain ya?
Supaya kita bisa bekerja sama atau saya bisa jadi.
Pendampingnya dokter Adi?
Untuk saat ini.
Saya belum bisa membantu apa-apa.
Selamat siang, Dok.
Silahkan duduk, Bu.

Cari yang sepi aja angkotnya. Udah, Bang, jalan, Bang. Sebentar, sebentar. Permisi. Udah, Bang, jalan, Bang.
Abi harus semangat ya.
Mama kan udah khusus ikut buat nemenin kamu.
Abi, Mama Reva tuh seneng banget loh bisa temenin Abi terapi.
Udah selalu ingetin jadwal terapi Abi ke aku.
Aku tuh semalam sampai gak bisa tidur mikirin kondisi Abi aja.
Aku nggak mau tante pembohong ini.
Tapi aku harus semangat.
Aku harus bisa jalan biar aku bisa sekolah.
Yes.
Terus.